Sesaat setelah ledakan pabrik petasan di Kosambi, Tangerang pada pukul 9 pagi tadi, sejumlah murid dan guru yang ada di sekolah yang berada di depan pabrik petasan panik.
Mereka berhamburan untuk menyelamatkan diri.
Ini adalah sebuah kamera video amatir yang berhasil merekam suasana kepanikan sejumlah guru dan murid yang berhamburan menyelamatkan diri.
Sesaat setelah ledakan terjadi pada pukul 9.
Asap yang membumbung tinggi membuat suasana saat itu semakin mencekam.
Pada peristiwa ini, puluhan orang luka dan 47 orang dilaporkan tewas.
Lindungi murid-murid kami ya Allah.